Beberapa hari setelah kejadian, kita tahu ya ada perampokan sadis yang terjadi di Pulau Mas, Jakarta.
Nah, Polda Metro Jaya menggelar jumpa pers terkait kasus perampokan dan pembunuhan di rumah Dodi Triono di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Ya, dalam jumpa pers ini, polisi menayangkan rekaman CCTV di rumah Dodi yang memperlihatkan detik demi detik kejadian tersebut.
Di sela-sela memutar rekaman CCTV itu, Iriawan juga bertanya kepada Ius Pane.
Apakah mereka menyasar rumah Dodi sebelumnya atau memang mencari secara acak?
Dari rekaman CCTV diketahui aksi perampokan terjadi pada Senin 26 Desember 2016 pukul 14.26 waktu Indonesia Barat.
Nah, sementara 11 korban yang ada di dalam rumah termasuk Dodi ditemukan pada Selasa 27 Desember 2016 sekitar pukul 10 lewat 10 waktu Indonesia Barat.
Bisa dibuka kamar tersebut. Itu yang pertama, mereka tentu berebut oksigen.
Keterangan daripada yang apa namanya yang hidup.
Kedua, ternyata Pak Dodi sempat mematahkan grendel pintu kuncinya.
Itu keterangan dari pembantu.
Yang kami sangka pertama adalah dipatahkan oleh pelaku kan.
Karena ternyata keterangan daripada pembantu.
Ya, untuk mengetahui kondisi di TKP jelang pra-rekonstruksi hari ini,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Pulau Mas, Jakarta.
Good morning, Taza. Ini menjadi satu babak baru lagi untuk mencari fakta.
Hingga hampir pukul 8, bagaimana situasinya di sana?
Ya, good morning Dhania dan juga Prabu.
Kalau Anda lihat memang di belakang saya baru saja pihak media tidak disuruh mundur begitu melewati batas polis line ini.
Karena memang proses prarekonstruksi sesaat lagi akan dimulai begitu.
Dan memang untuk proses ini para pihak media tidak diperbolehkan untuk melakukan peliputan hingga ke dalam.
Hanya ada yang di luar ini saja begitu.
Dan memang para petugas kepolisian yang akan melakukan proses prarekonstruksi pagi hari ini.
Telah datang sejak pukul 7 pagi hari tadi.
Sehingga memang saat ini jalan.
Pulau Mas Utara di mana lokasi TKP ini berada.
Sudah ditutup sejak pukul 7 pagi hari ini untuk kemudian memberikan batasan bagi warga yang mungkin saja datang melihat begitu.
Dan ini bisa dilihat sendiri, bahkan di depan rumah pun juga diberikan batas polisi khusus begitu.
Tidak hanya di depan jalan memasuki Jalan Pulau Mas Utara ini.
Dan rencananya akan dilakukan sesaat lagi akan dilakukan.
Akan dimulai proses prarekonstruksi.
Saya melihat di sini para anggota yang memainkan peran-peran.
Mereka sebagai saksi dan juga korban.
Sudah diminta untuk memasuki kawasan TKP begitu.
Dan sesaat lagi prarekonstruksi akan dimulai di sini.
Saya kurang lebih ada 100 orang anggota kepolisian.
Baik dari Satreskrim Polres Jakarta Timur.
Dirkrimum Polda Metro Jaya, Jatanras, dan juga dari Inafis.
Yang sudah berada di sini untuk membantu proses prarekonstruksi.
Untuk tersangka sendiri, Prabu dan juga Dhania.
Di sini sudah ada mobil tahanan di mana Ridwan Sitorus ataupun Ius Pane.
Sudah berada di sini.
Memang dari tiga tersangka yang ada hanya Ius Pane saja yang akan berada di sini.
Dua lainnya dinyatakan saat ini dalam kondisi yang kurang sehat begitu.
Sehingga memang akan digantikan perannya oleh anggota yang akan berada di sini.
Sedangkan untuk Ridwan Butar Butar sendiri memang kita ketahui sudah tiada.
Sehingga nantinya akan digantikan posisinya oleh anggota kepolisian juga.
Begitu Prabu dan juga Dhaniar.
Artinya nanti Ius Pane ini akan juga memberikan konfirmasi.
Tentang bagaimana.
Jalannya rekonstruksi di TKP pagi hari ini, Mumtazah?
Ya, pagi hari ini memang rencananya setiap kejadian yang dilakukan pada hari itu.
Akan pada tanggal 26 Desember akan diulang kembali begitu dari awal.
Mulai dari kedatangan Dodi, lalu kemudian kedatangan para tersangka.
Lalu bagaimana proses penyekapan dilakukan?
Sehingga kemudian dari proses penyekapan ini terjadilah kematian.
6 dari 11 orang korban.
Perampokan di Pulau Mas ini begitu.
Dan sesaat lagi ini akan sudah dimulai dari adegan pertama.
Di mana saya melihat di sini ada mobil sewaan yang akan dipergunakan oleh tersangka pada saat itu.
Ini adalah mobil penggantinya, memang hanya mirip saja.
Hanya untuk keperluan rekonstruksi saja ini diadakan, didatangkan begitu.
Lalu akan dimulai bagaimana proses ini akan dilakukan begitu.
Apa yang mereka lakukan step by stepnya begitu dari awal hingga akhirnya mereka memutuskan untuk meninggalkan.
Nah, dari sini memang akan dilihat apakah ada kecocokan antara kesaksian baik dari saksi.
Ataupun dari korban dan juga dari tersangka untuk melihat bagaimana proses ini berlaku.
Terjadi pada saat itu dan untuk melihat apakah ada kesamaan ataupun ada perbedaan dari kesaksian.
Dari ketiga pihak ini begitu, Prabu dan juga Daniar.
Taza, selain tersangka tadi yang dikatakan Yus Pane, apakah ada korban selamat yang saat ini tentu saja menjadi saksi didatangkan dalam
Prarekonstruksi hari ini?
Daniar, mengingat mereka ini masih memiliki trauma begitu, apalagi anak dari Dodi.
Yang mengalami trauma dan juga menjadi korban dalam kasus ini, ketiganya, keempat.
Kelima korban itu tidak dihadirkan. Mereka saat ini digantikan posisinya oleh
Anggota kepolisian yang memainkan peran mereka dan tidak diketahui apakah memang.
Mereka ini menonton ataupun tidak dari rumah, namun mereka akan memantau terus.
Bagaimana proses rekonstruksi ini dilakukan. Sebelumnya mereka telah memberikan.
Statement kepada pihak kepolisian untuk kemudian diberikan kepada para anggota.
Yang memainkan peran-peran mereka. Selain itu juga untuk keluarga Dodi sendiri.
Saya tidak melihat adanya keluarga yang datang di sini untuk melihat secara langsung.
Proses prarekonstruksi ini. Namun begitu saya melihat ada dua orang kerabat dari
Mantan istri Dodi, Alminda Safira yang sudah berada di sini, mereka menyatakan.
Akan ada kerabat dari Vira sendiri yang akan datang.
Pada hari ini, namun mereka hanya menyatakan akan melihat saja dari.
Kejauhan begitu bagaimana proses rekonstruksi ini akan dilakukan.
Dan juga untuk memberikan support kepada keluarga begitu.
Oke baik, Mumtazah Catra Diningrat, terima kasih atas informasi Anda langsung dari TKP.